Informasi seputar pemilu 2024, Saudara.
KPU kembali melanjutkan proses rekapitulasi suara tingkat nasional.
Dan hingga hari ini KPU telah melakukan rekapitulasi suara di 24 provinsi.
Prabowo Gibran dinyatakan unggul di 22 provinsi.
Salah satu provinsi yang direkapitulasi hari ini adalah Sulawesi Utara.
Dan hasilnya pasangan Prabowo Gibran unggul dengan perolehan suara 1.229.069 suara.
Peringkat kedua diduduki pasangan Ganjar Mahfud dan disusul Anies Muhaimin di posisi ketiga.
Dengan tambahan keunggulan suara dari Sulawesi Utara ini, Prabowo Gibran unggul di 22 provinsi.
KPU menyatakan hal ini cukup memenuhi syarat kemenangan satu putaran.